Sayur buat sarapan udah mana? Nggak jadi beli, duitnya habis buat beli roti sama bolu. Kamu.
Benar. Indah usah menunggu siang buat.
Kesal. Gengsi suami kamu ini lapar.
Urusannya. Apaan, Tante? Nanti biar Sadam aja yang kasih tahu Umi. Enggak. Enggak ada apa-apa kok. Enggak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini beli telur aja lama amat.
Si Wulan pasti kesel banget nih.
Kan dia beli roti, terus mau dipamerin ke Umi.
Ya udah aja Umi ngumpet.
Lucu tak?
Jangan ngeteh mulu atuh.
Ngeteh mah gratis.
Kalau keseringan ngopi, bikin jantung gue tuh selalu berdebar-debar.
Semua manusia hidup teh jantungnya berdebar, Kang.
Nih gue mangan nih.
Pagi-pagi enak banget mukanya nih, Kang Rohim.
Bisa aja, Kang.
Ada duit kagak?
Tapi buat belanja.
Gua pakai dulu dah.
Buat bayar setoran.
Dik, ini kan masih pagi.
Kok lu udah mikirin setoran sih?
Setoran yang kemarin, Petruk.
Bukannya kemarin Kang Diki narik?
Kemarin kan uangnya kepake buat bayar kos kosannya si Neneng.
Kan udah dikontrakin rumah.
Kalau gua tahu yang digerebek bukan nenengnya gua, ngapain juga gua kosin.
Pinjam sama Kang Jamil aja.
Bukannya dikasih pinjem, gue malah dinasehatin.
Biasanya dari nasihat teh ada jalan keluarnya, Kang.
Lu udah ketularan si ontak lu mah.
Muridnya si Jamil.
Mendingan jadi muridnya Kang Jamil daripada muridnya.
Minta permen. Ini.
Hei.
Hei, jangan.
Iya, iya.
Cuma permen dua doang sampai di Uber.
Ini bukan masalah permen.
Kalau begini terus.
Bisa besar pasak daripada tiang.
Lagi pula kalau dibiarkan terus menerus.
Cooker sama Sadam tuh.
Aku teh gak yakin kalau si Nunik teh bakalan ikutan arisan.
Iuran perbulanannya kan mahal.
Jangan suka menghina.
Tapi itu teh kenyataannya.
Kita ini istri para supir angkot.
Kalau kenyataannya Nunik begitu, gimana kita?
Ya termasuk elu.
Kenceng banget sih.
Sih dia ke sini?
Kayaknya dia teh ada di belakang. Mendingan kita ke belakang aja yuk.
Di belakang apa di dapur?
Kita masuk ya.
Kenapa lu yang jawab?
Nanti kalau dibuka ketahuan.
Ya gimana gak ada tikus?
Orang pintunya dibuka.
Ya, namanya juga tikus.
Kalau masuk ya nggak pernah permisi.
Main selonong aja.
Makanya kalau perabotan yang gak kepake teh dibuangin aja.
Nanti disangkanya teh sarangnya.
Mendingan abang jalan aja, Bang.
Aku yakin pasti jalanan itu banyak penumpang yang mau masuk.
Sabar dulu, Bang.
Aku carikan dulu satu penumpang ya.
Aneh cari di jalan aja, ya.
Kasih aku waktu, Bang.
3 menit, Bang, 3 menit.
Satu menit, Bang.
Eh, tutup mulut kamu, gak usah ikut campur.
Bang Samil itu abangku. Iya kan?
Bang Sabil, Bang Sabil. Hati-hati, Bang. Eh, eh. Apa kau? Huh?
Mana ini? Dari pagi.
Sampai jumpa.